Nyi Iroh, aku pikir siapa?
Punten Gusti Ratu, Nyi Iroh sudah mengagetkan dan Nyi Iroh teh munculnya seperti ini.
Ada sesuatu yang hendak Iroh sampaikan ke Gusti Ratu.
Ada apa, Nyi Iroh?
Tapi Ibunda bingung.
Dan masih bertanya-tanya.
Kenapa Ibunda bisa melakukan ini semua?
Putriku, putriku nak, kamu baik-baik saja.
Aku baik-baik saja.
Ini hanya luka kecil.
Sebaiknya Gusti Ratu istirahat.
Karena saat ini sudah larut.
Biarkanlah saja aku.
Yang menjaga dan juga merawat.
Raden Walangsungsang untuk malam ini.
Baik, Praharsini.
Akan kuantar ibunda ke kamar ibunda.
Kayak jurus Ujang.
Aku akan menang.
Ayahanda.
Ayahanda, maafkan aku Ayahanda. Aku telah menyakiti Ayahanda.
Anak ini memang luar biasa.
Dalam keadaan hilang ingatan pun.
Kekuatannya tidak berkurang.
Aku sudah tidak sabar ingin melihat dia membantai keluarganya sendiri.
Aku tidak menyangka memiliki kekuatan seperti ini.
Cukup, anakku. Terima kasih, Ayahanda, atas bimbingannya.
Ya Allah, kasihan sekali Pranasi ini.
Sampai ia harus tertidur di sini.
Maafkan aku, Raden.
Aku sudah lancang tertidur di sini.
Yang seharusnya minta maaf itu adalah aku.
Tapi tetap saja aku salah.
Aku sungguh mengkhawatirkanmu, Raden.
Sampai-sampai aku tidak mau untuk meninggalkanmu.
Tapi mengapa aku malah tertidur di sini?
Aku sungguh menyesal, Raden.
Aku ingin meminta maaf.
Aku yang mengucapkan terima kasih banyak.
Karena kau telah mengkhawatirkan diriku.
Sampai-sampai kau tertidur di sini, Prahasini.
Kita akan melakukan penyerangan Pajajaran secepatnya.
Senjata dan juga makanan.
Persenjataan baru saja akan dikirim dari Banten, Gusti Prabu.
Dan nantinya akan disimpan di gudang senjata.
Kita akan lihat.
Kau Yudhakara.
Aku perintahkan kau kembali lagi Pajajaran untuk menyusul.
Semua kelemahan yang ada di Pajajaran.
Baru kita tentukan dari arah mana kita menyerang.
Prabu Wangsa Atmaja.
Kau akan menyerang dari arah utara.
Dan kita akan bertemu di Sukaraja.
Akan aku bagi menjadi tiga kelompok.
Akan dipimpin olehku sendiri.
Kelompok kedua akan dipimpin oleh putra.
Dan kelompok yang ketiga.
Akan dipimpin oleh Pati Durga.
Kalian mengerti?
akan dipimpin oleh star a

apabila mulai bekerja
Gusti Ratu.
Punten Gusti Ratu, Nyi Iroh sudah mengagetkan.
Dan Nyi Iroh teh munculnya seperti ini.
Ada sesuatu yang hendak Iroh sampaikan ke Gusti Ratu.
Ada apa, Nyi Iroh?
Itu soal Raden Kian Santang, Gusti.
Sekarang Raden Kian Santang teh lupa ingatan.
Dan sedang menghilang.
Pada saat dia di sini, dia tidak mengenaliku.
Nyi Iroh tidak bisa menjaga dan melindunginya, Gusti.
Tidak apa-apa, Nyi Iroh.
Itu bukan salahmu.
Justru aku berterima kasih kau sudah berusaha mencarinya.
Ya Allah, aku sangat merindukannya.
Aku sangat mengkhawatirkannya.
Nyiroh, aku harus mencarinya.
Kalau begitu, aku harus pergi dan aku harus berpamitan pada putra putriku.